Penghuni kamar 229 dan anaknya terbaring tak sadarkan diri di atas ranjang pada Selasa 10 Mei malam. Petugas hotel lalu mendatangkan tim medis dan polisi dan berhasil membangunkan sang ibu dalam kondisi leher terikat handuk. Sedangkan anaknya yang berusia 4 tahun sudah dalam kondisi tak bernyawa. Polisi menduga sang ibu membunuh anaknya dan berusaha bunuh diri. Dugaan ini pun menguat setelah sang ibu mengaku merasa bersalah karena terjerat pinjaman online 12 juta rupiah yang dipakai rekannya.
Namun kasus ini membuat dirinya diteror dan diancam hingga diketahui suaminya.
Bermotif adanya persoalan rumah tangga yang terjadi antara tersangka dengan suaminya.
Di mana si pelaku, si tersangka ini merasa takut karena telah menggunakan uang milik mereka sebagai suami istri.
Sudah menggunakan uang tanpa sepengetahuan suaminya.
Tersangka mengaku bila dirinya ingin mati bersama anaknya.
Usai membunuh anaknya, ia mencoba bunuh diri dengan minum air sabun dan
Kamar mandi hotel dan menjerat lehernya dengan handuk.
Atas perbuatannya, tersangka langsung dijebloskan ke penjara dan dijerat Undang-Undang No.
tentang perlindungan anaknya
tentang perlindungan anaknya
tentang perlindungan anaknya
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman lebih dari 15 tahun penjara.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.